Tebak nih, saya lagi ada di dalam mobil apa?
Masih pada ingat nggak nih sama brand otomotif satu ini nih, SMK.
Ya, Esemka memang menjadi salah satu brand otomotif yang cukup fenomenal dan juga paling kontroversial di Indonesia.
Karena ya nggak ketahuan jumlahnya berapa, dealernya di mana.
Tapi kali ini SMK kembali hadir di tengah-tengah halayak banyak, tepatnya di pameran IIMS 2019.
Dan ini juga menjadi pameran perdana bagi Esemka sepanjang karirnya di industri otomotif nasional.
Tapi kok bisa ya munculnya di setiap tahun politik terus?
Lama menjadi kontroversi soal keberadaannya, brand otomotif dengan merek SMK kembali hadir di tengah-tengah publik.
Terakhir kali muncul saat peresmian pabriknya di Boyolali, Jawa Tengah oleh Presiden RI Joko Widodo pada 2019 lalu.
Yang juga bersamaan dengan tahun politik pemilu 2019.
Kali ini, SMK berpartisipasi melalui pameran otomotif IIMS 2023 yang diselenggarakan di JIExpo Convention Center, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Menariknya, pameran otomotif IIMS 2023 juga dibuka.
Oleh Presiden RI Joko Widodo pada Kamis 16 Februari 2022.
Sehingga reuni antara Jokowi dan SMK pun terjadi pada hari pertama pembukaan IIMS.
Hal ini terjadi ketika rombongan presiden dan sejumlah pejabat yang hadir berkesempatan untuk mengelilingi hall pameran dan mengunjungi booth SMK yang berada di Hall A JIExpo Kemayoran.
Jokowi pun sempat mencoba masuk ke salah satu produk teranyar.

Meski begitu, Jokowi tidak memberikan tanggapan ketika ditanya terkait hadirnya SMK di IIMS.
Sekali bertanya kok 20.
Yang mana? Udah nggak usah dijawab semua.
Di kemunculannya kali ini, Esemka langsung memboyong dua produk sekaligus.
Bedanya yang satu kargo, yang satu lagi khusus penumpang.
Namanya SMK Bima EV.
Udah bawa nama-nama EV artinya udah nggak pakai mesin bensin lagi.
Alias udah pakai baterai listrik yang ditaruh di bagian bawah mobil ini.

Bima ini diklaim bisa menempuh jarak sejauh 300 km.
Dalam satu kali pengisian charge loh.
Lumayan juga ya mobil ini, lama menghilang langsung punya teknologi EV.
Disampaikan oleh Presiden Direktur PT Solo Manufaktur Kreasi atau SMK, Edi Wirajaya.
Saat peluncuran produk SMK di IIMS 2022.
Bahwa mobil listrik yang diluncurkan kali ini.
Masih berstatus impor dari Tiongkok dalam bentuk utuh atau CBU.
edi juga menyebut ada dua penyebab dari tenggelamnya nama smk sejak dua ribu sembilan belas lalu

Pertama, dikarenakan adanya pandemi COVID-19 sehingga menghambat produksi.
Dan yang kedua, adanya tahapan riset kendaraan listrik yang dilakukan.
Sampai sebelum waktu peluncuran di IIMS 2023 dilakukan.
Tadi saya sudah jelaskan bahwa pandemi ini kan kami mensupport kebijakan pemerintah untuk protokol.
Dan kami juga kan electrical vehicle itu kan teknologi baru yang kita sebagai local brand.
Dan juga.
Pabrik lokal di mana kami punya tenaga-tenaga juga dari lokal.
Kami butuh riset dan transfer teknologi untuk bermitra.
Sehingga pada momen ini kami adalah membuat satu keputusan.
Waktu yang tepat kami keluar di event IIMS yang terbesar ini.
Secara umum, SMK juga menjanjikan akan adanya perluasan market.
Dan berencana melakukan perakitan secara lokal bagi kendaraan listrik yang sudah dipasarkan.
Dalam kesempatan itu, Edi juga meminta kepada masyarakat.
Untuk tidak lagi mengaitkan keberadaan SMK dengan figur Jokowi.
Yang pernah menggaungkan nama SMK saat masih menjadi wali kota Solo pada 2012 lalu.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.